Selanjutnya, cabang olahraga menembak kembali menyumbang emas bagi kontingen Indonesia dalam lanjutan SEA Games di Hanoi, Vietnam.
Ya, emas kedua dari cabor menembak datang dari Fatur Gustavian yang turun di nomor 10 meter air rifle putra.
Bertempat di Shooting Range Hanoi Sports Training and Competition Center, Fatur berhasil memuncaki klasemen dengan mengumpulkan poin 200.
Ya, sementara itu kompatriot Fatur yaitu Sentausa Paragra juga berhasil menduduki peringkat ketiga sehingga berhak membawa pulang medali perunggu.
Dan hasil ini membuat cabang olahraga yang menjadi prima dona pada SEA Games 2019 di Filipina ini mengantongi total 3 medali emas, 1 medali perak, dan 1 medali perunggu.